Itu ada.
Si copet nggak ngomong ya kalau dia udah punya istri.
Malu kali ah, kan istrinya kayak turunan ular begitu.
Gerhana kali.
Aduh. Hei, ngapain pada ke sini?
Pakai bisik-bisik segala. Mau cari siapa lu? Bu.
Saya mau mencari suami ibu, Bu.
Lagi tidur.
Robert, siapkan ruang operasi.
Kita harus melakukan operasi malam ini juga.
Aku menjual angan-angan.
Lama pisan ya.
Sabar atuh situ belegug saya oge lapar.
Ini lihat menantang begitu makanan.
Iya, kayak ngajak tinju ya.
Bukan ngajak tinju, merangsang tau nggak?
Cewek. Ale, ayo silakan makan yang banyak.
Iya, siap Om.
Maaf Pak Prof, apakah saya pantas duduk di sini bersama Pak Prof?
Justru karena saya tidak punya keluarga.
Kalian saya anggap keluarga sendiri.
Kalian harus sehat dan gemuk.
Nanti hasil kerja saya juga akan maksimal.
Saya bisa kerja dengan nyaman.
Oh, maksudnya, Om?
Nanti kalian akan mengerti sendiri maksud saya.
Kalian masuk ke ruang praktek saya.
Ayo, silakan. Makan yang banyak.
Habis makan, kalian boleh istirahat.
saya tinggal duduk
Saya.
Tinggal dulu.
berarti aku mendahului
benar pak marungu
karena tidak ada ratu
Buat nenek. Alhamdulillah, emang kamu cucu yang
Baik, Nak.
Cuman.
udah tahu bukan
Kasihin sama nenek.
Gak apa-apa, Cu. Kamu udah berusaha cari duit buat nenek.
Lamun kolot maneh henteu maot, meureun hidup kita teh tidak begini.
Udah, Nek, jangan nyebut-nyebut nama ibu bapak Sule lagi.
Yang penting sekarang mah nenek sehat.
Sule hidup tuh buat nenek seorang.
Nenek kan satu-satunya keluarga yang masih ada.
Ntar kalau misalkan nenek meninggal, Sule juga ikut meninggal dong.
Meungpeung ngora keneh.
Urang teh kudu eling.
Kudu inget kanu nyiptakeun ka urang.
Geus kolot mah hese, ripuh, matak ngarasula.
Makanya nenek sekarang sehat dulu ya.
Nenek doakeun nya, cu.
Sina jadi pangkat.
Sing hade milik.
Sing jujur sakola.
Nah, sing jadi sarjana.
Apa kami harus tidur di klinik bersalin ini?
Kami kan belum mau melahirkan, ya nggak?
Cantik-cantik tapi budeg euy.
Kalau nggak budak gini jadi cem-ceman.
eh buka buka
Buka, buka. Wah.

Ini kamar semua dikunciin.
Jangan-jangan kita tadi sandra.
Aa sih gara-garanya.
Maka lihat pantat segala rupa.
Apes kan kita akhirnya.
Loh, itu kenapa mulutnya dikabut gitu, ah?
Itu mah bukan dikaput, dipermak itu mah.
Pakai sedotan segala.
Kok bersuara ya, Ayah?
Oh, itu teh tandanya.
Nge-SMS ke kita.
Cuman naon hartina nya euy.
Itu tanda bahaya.
Bahaya katanya, ah.
Kalian akan jadi bahan percobaan Profesor Wowor.
Dia ngajakin masuk kulkas, ah.
Masuk kulkas, ah.
Eh, mana emang masuk atuh.
Itu juga aneh-aneh wae.
Kasih kulkas.
Itu teh hasil percobaan Profesor War juga.
Kami ingin cantik. Tapi Profesor Mawar melakukan bedah plastik yang salah sehingga hasilnya seperti begini.
Kenapa tuh bukannya kalian teh kabur atau lapor ke polisi?
Sudah lebih baik sekarang kalian pergi.
Sebelum kalian terlambat.
Cepat, udah cepat pergi.
Itu dia, Robert kejar.
Geus, geus, geus, geus. Ayo kabur ya. Hop, hop, hop, sok, si mana cing. Ayo, sia sok. Hop, hop, hop.
Kan sukses. Maju sia Profesor Gelo, sok sia. Sok. Sok, sok, sok. Udah kok, sia Profesor. Tah, gelo sia, anjing. Profesor sarap sia. Pokoknya kita harus bikin perhitungan.
hei ngapain lu bawa dia kesini
Dalam ini walungan ini biar di Cimande, Cikalong. Pokoknya kita.
Keluarin. Iya. Pak monyet, kan akang kayak monyet. Ih, rajanya dulu. Kan mana raja monyet teh? Loh, kok saya raja monyet? Saya.
Kenapa? Itu ada. Kenapa? Dengerin sini.
Ngomong ya kalau dia udah punya istri. Malu kali ah.
Keturunan ular begitu?
Ibu, Bu. Nggak ada, lagi tidur. Kalau mau, tunggu aja sampai bangun. Masya Allah, udah galak begitu.
Itu. Papi! Mami diomongin, Pi! Papi! Hei, ngapain lu di sini? Godain bini gue ya?
Terus ngapain lu di sini?
Pergi lu sebelum gua tonjok lu.
Maaf Pak, saya mau mencari rumahnya si Copet, Pak.
Emangnya di sini gudang copet lo?
Ini kan rumah kontrakannya si Sule copet, Pak.
Sule Cupet bukan di sini rumahnya.
Dia memang sering gua suruh jaga rumah ini.
Kalau gua lagi pergi.
Di mana rumahnya si Copet ya, Om?
Awas ya.
Teman-temannya si Sule.
Kalian berdua.
Sekarang juga keluarkan si Sule.
Karena si Sule.
Mau kita bebek.
Ya, rujak bebek.
Mau gua tusuk lo.
Nggak mau, Bang.
Lo mau gue pindahin mata lo ke pipi lo?
Ampun, Bang. Kuping lu, ke jidat lu. Ngomong.
Kulit kepala lu.
Mau nggak lo? Aduh, dikupas.
Lo ke sini mau apa?
Kita berdua ke sini tuh mau ngambil tas, Bang.
Dompet diambil sama si Sule.
Di dalamnya ada duit.
Duit itu buat kontrakan.
Terus kita nggak punya apa-apa lagi.
Saya teh anak yatim piatu, Bang.
Bapak nggak punya.
Ibu nggak punya.
Nenek, Aki, tetangga juga sudah nggak ada, Bang.
sekarang gini sekarang gini sekarang gini
Nurani.
tapi gua masih punya hati nurani

Buat nyariin tuh si Sule buat lo.
Udah 2 bulan belum makan.
Iya, udah, iya.